Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Nadiem Makarim mengatakan digabungnya
Kemendikbud dan Ristek dalam satu pintu akan mempermudah koordinasi pihak universitas dengan pemerintah pusat.
Ya, hal ini disampaikan Nadiem Makarim usai dilantik Presiden Jokowi di Istana Negara Jakarta pada Rabu sore.
Nadiem berharap nantinya akan lebih banyak murid, mahasiswa, termasuk dosen yang melakukan kegiatan riset.
Hal ini selaras dengan keinginan Presiden Jokowi tentang Merdeka Belajar.
Di mana ilmu bisa diserap dari mana pun, seperti magang dan juga pertukaran pelajar. Joko Widodo untuk kepercayaannya memberikan amanah kepada saya untuk melakukan 21st century skills di dalam perguruan tinggi kita, untuk belajar di luar akademia juga, di dalam riset, di dalam proyek-proyek sosial, di dalam magang di dalam industri, dan berbagai macam pertukaran pelajar. Jadi ini merupakan suatu
Mungkin akan menjadi kabar gembira juga bagi para universitas karena sekarang dari sisi riset maupun juga transformasi pendidikan.
Ada di dalam satu kementerian sehingga satu pintu dan rektor juga semakin mudah untuk bisa berkoordinasi dengan pemerintah-pemerintah pusat.